Otoritas Jasa Keuangan OJK akan terus hadir untuk memastikan legalitas dari jasa pinjaman online demi keamanan konsumen.
Hal tersebut disampaikan oleh Hasan Fauzi selaku Kepala Eksekutif Pengawas Inovasi Teknologi Sektor Keuangan.
Aset keuangan digital dan aset kripto OJK dalam acara pelantikan dua anggota Dewan Komisioner OJK yang baru di Gedung Mahkamah Agung Jakarta Rabu pagi.
Hasan juga menambahkan untuk mengurangi pinjam kepada pinjaman online ilegal.
Ke depannya akan ada market conduct, yaitu dengan melakukan pemeriksaan secara berkala, pemeriksaan secara khusus,
Serta mengumpulkan dan menganalisis informasi yang relevan dengan pasar perusahaan.
Tujuannya agar lembaga keuangan memiliki tanggung jawab atas instrumen keuangan atau investasi yang ditawarkan.
Market conduct ke depannya akan menjadi prioritas OJK agar masyarakat sebagai konsumen memiliki pemahaman yang baik mengenai resiko kemudian di kemudian hari.
Yang harus menjadi upaya yang tidak putus-putusnya dari kita semua.
OJK tentu akan terus hadir dan memastikan legalitas dari sisi instrumennya sendiri, kemudian terutama penyelenggara.
Dan saya kira pada saatnya nanti akan hadir market conduct yang mungkin akan lebih mencerminkan kebutuhan dari seluruh stakeholders di pelaku pinjaman online ini.
Market conduct ini tentu kita harapkan sama-sama dipatuhi.
Jadi ini bukan kerja OJK sendiri.
Tapi ini akan membutuhkan.
Seluruh stakeholders di industri kita untuk sama-sama membangun market integrity atau integritas pasar.